Itu dia tuh.
Tunggu, buruan, Pak.
Ah, aduh, bodoh banget sih. Mana orang-orang ngejar lagi. Pada dikasih pelet apaan sih ya sama emak?
Mengapa lantas pada ngantri di situ?
Bebek, eh kayak bebek.
Ini nggak beres nih.
Wah, ini cairan kimia nih.
Bakalan bisa jadi boom.
Maju Leha masak apaan sih? Wangi bener.
Buat Juleha ya? Enak aja.
Bantuin gua dulu.
Maaf ya, Mak, bukannya kagak mau ngebantuin.
Oh, udah, sana, sana.
Udah.
Buruan, maknya mana?
Mau pakai kolak gratis, Mas.
Banyak banget.
dua kali deh
Beli dua dapat satu. Gratis.
Wargaku semuanya, ini gratis.
Tapi ini kan Indonesia.
Apa pun bentuknya, pasti ada pajak.
Jadi, walaupun gratis, di sini harus bayar pajak.
Itu sama aja bayar.
Katanya gratis.
Itu sama aja bodong.
Yang di mana-mana namanya Indonesia pasti pakai pajak.
Jadi gratis, cuma bayar pajaknya aja 5
Ini kesian ngantri nih.
Buka puasa dulu ya.
Pan, kok gratis, Pan? Mbak.
Mak baik banget ya.
Udah makan, makan. Ambil, ambil, ambil.
Ini.
Bang Ipan.
Steve, panis, Steve.
Lu jangan main-main.
Kebangetan nih. Kebangetan sama lo.
Apa sih?
Dikasih kolak apaan? Hah?
Ngomong. Ah, enak aja kolak beneran. Emang kolak.
Dalam, Pak. Jangan, jangan airnya.
Kobokan ya.
Eh, ini jangan.
Berantem, jangan.
Berantem di sini.
Udah ini sampai, udah nyampe. Turun, turun. Ah, dosanya kali.
Alhamdulillah, nyampe juga kita puskesmas ya.
Juga kalau gitu.
Tuh. Hei, Gua mati. Apaan sih?
Udah.
Keluar.
Perut saya sakit. Susah.
Pengobatannya siapa yang bayar?
Sekarang.
Ya, kok gua sih? Masa saya sih kan situ yang bikin gara-gara.
Eh, lu kalau ngomong enak banget ya.
Kan lu yang punya ide mau bawa ke sini segala.
Tapi orang jadi ngapa-ngapa kalau begini caranya nih.
Kok jadi ribut sih di sini?
Kalau nggak ada duit mendingan bawa ke dukun aja.
Nggak usah bawa ke puskesmas, dukun aja bayar.
Enak aja lo mau ke mana?
Mau lapor warga.
Aduh, ngapa sih lu asal nyelonong-nyelonong aja?
Nih, kalau warga tahu mereka beginian bahaya. Bahaya.
Heh, pikirin amat. Yang salah situ apa saya yang repot?
Gitu banget sih lu dibilangin.
Duduk, duduk.
Gua kata lu duduk.
Ah, lu biar kagak ngoceh aja dibilang suruh diem. Diem.
Gak tahu apa, gua juga bingung.
Bodoh lu. Gimana ya?
Kalau sampai warga tahu.
Aduh, dikemana ini dua orang nih ya? Rombongan.
Ngomong aja kagak bisa.
Bodo amat lu, totot. Eh, Mak. Mak.
Katanya Steve sama Ivan ada di sini.
Ternyata kagak ada.
Lu umpetin di mana, Mak?
Gimana? Siapa sih?
Gue tempeleng, gue tempeleng nih. Gue nih, sentil nih. Siapa sih?
Evan ya sama Steve ya?
Salah informasi itu namanya. Dia lagi di puskesmas. Eta masih golon.
Berta, cari kamar, cari kamar.
Dari
Aduh, Bang Gino udah sakit.
Banget, Mak, bener-bener dah.
Gini. Lah.
Dia becir. Kabur dia.
Kong, kong, jangan, jangan, jangan.
Emang tadinya mau ke mana sih?
Tuh dia tuh.
Itu bapak. Hei,
Buruan.
Hei.
Kata juga apa tuh?
Kita buruan juga buruan.
Terus ke mana itu?
Aduh, eta ya si emak ke mana sih? Ah.
Masih mak emang malu apa tuh?
Tapi Juleha yakin.
Juleha yakin banget kalau itu tuh emak pasti.
Iya, lu nggak salah lihat kan?
Emang bener kali.
Ya memang jadi apaan aja juga pantes.
Ya udah buru-buru dah. Nanti kejauhan.
Pada saya seorang biduan Ngapain kamu?
Polisi ya? Enggak, Pak. Udah numpang istirahat. Capek, Pak.
Tuh kan capek.
Wah, tidak bisa, Mbak. Mbak mencurigakan.
Ya elah, Bapak begitu amat ya.
Eh, Pak, nggak boleh menuduh orang sembarangan.
Ini bulan puasa, Pak.
Mentang-mentang polisi, Pak.
Tar dulu, Pak, tar dulu. Kagak ada apa-apanya, Pak.
Bau isinya, Pak.
Ya sudah, kalau begitu Mbak segera tinggalkan tempat ini.
Cepat, gerobaknya bawa.
Ah, Bapak kayak koruptor aja.
tidak ada apa apa
Pak.
Lah.
sembarang orang berbeda
Bini gua, gua kira bini gua.
Sama kain ininya sama nih.
Salah Kong Haji nih, salah Babe nih, salah Poela.
Ya Allah ya.
Jangan main kelas-kelasan.
Bontelnya sama tadi.
Maafin ya, Non.
Neng.
Mama gembel sarung.
udah ya ya
Maaf. Hasrat yang tersembunyi. Oi, lu jangan dorong gua dong. Gua jangan didorong, gua kan capek lu bodoh lu.
Ah, gua malah didorong. Yang ada tuh.
Lu lagi gerobak.
hah gua malah didorong
Banget sih.
Malah gua yang didorong.
はい。

Gua.
Hey.
Gua. Kagak sabaran banget sih. Syukur lu mampus.